Politisi PDI Perjuangan Basuki Tjahaja Purnama membenarkan jika dirinya mendapat tugas oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dalam Rakernas kelima PDIP.
Ahok mengaku mendapatkan tugas oleh Megawati untuk memberikan sumbangsi pemikiran terkait pilkada mendatang.
Namun ketika disinggung mengenai tugas untuk maju dalam Pilkada Sumatera Utara, Ahok menegaskan bahwa belum ada pembicaraan mengenai hal tersebut dengan Megawati.
Saya nggak tahu. Yang penting tugasnya buat bantu teman-teman yang ikut pilkada.
Belum resmi suratnya, tapi dapat bicara dengan ibu memang untuk bantu teman-teman yang pilkada sama bantuin masyarakat gitu loh.
Saya sama ibu nggak pernah ngomongin soal.
Pilkada deh, cuma ngomongin bantu teman-teman. Tapi siap Pak Ahok kalau misalnya diminta Ibu.